Nomor siapa sih sebenarnya ini?
Kenapa ngirim WA seperti ini?
Kok Tata ditinggal di sini sama Syifa?
Aku ngucapin terima kasih.
Karena tante udah jaga Syifa di sini.
Tante pasti sengaja datang ke sini.
Hanya untuk pura-pura ngakuin Syifa.
Sebagai cucu tante kan?
Tapi sebenarnya Tante.
Lalu bagaimana dengan kamu dan istri kamu?
Ngaku-ngaku di akte kelahiran Siva itu adalah anak kalian berdua.
Padahal itu anaknya Bella.
Dasar keluarga pembohong.
Memang dari dulu kalian tuh bibit penipu.
Ini ada apa lagi sih?
Mama gak suka nih.
Berhubungan sama keluarga ini.
Keluarga yang memalukan.
Kalau memang tante anggap kami ini orang rendahan.
Lalu bagaimana dengan Syifa, Tante?
Syifa berada di kelas yang mana?
Karena di tubuh Syifa mengalir darah anak tante.
Yang kata tante,
Itu kelas tinggi.
Dan juga mengalir darah adik saya, Bella.
Yang kata tante kelas rendah.
Tante merasa nggak level ya?
Nanti tante mau berapa?
Kali cuci tangannya, Tante.
Kamu dengar kan?
Dia bicara apa?
Gak punya sopan santun.
Tidak terpelajar kamu tuh.
Lihat tuh kelakuannya.
Mau bagaimanapun juga.
Mamaku punya hak.
Karena dia adalah neneknya Siva.
Jangan ngajarin gua tentang hak dan kewajibannya.
Lu beruntung gue masih biarin lu di sini.
Dan itu semata-mata untuk Bella.
Lo tuh sama aja sama ibu.
Nggak ada beda.
Kak, udah cukup, Kak, udah.
Jangan bikin keributan di sini.
Dek, kamu kapan sih sadar, Dek?
Mereka ini cuma mau memperdaya kamu.
Abis itu mereka mau ambil Syifa dari kamu, Dek.
Udah, kita keluar.
Mano, kita keluar.
Bicara sama mereka.
Memang bikin pusing kepala.
Naik darah mama nih.
Mereka ini keluarga rendahan.
Gak pernah nyambung.
Kamu sebenarnya habis dari mana, Afif?
Kenapa kamu ninggalin Syifa sendirian di sini?
Kenapa kamu biarin Syifa sama Tante Sylvia?
Mau bagaimanapun juga.
Mamaku itu adalah nenek.
Siva.
Kamu gak usah khawatir.
Ya.

Meninggalkan Syifa karena dia menemani aku melakukan tes USG.
Dia ingin mendengar detak jantung pertama anaknya.
Karena dulu kan dia tidak bisa mendengar detak jantung anak kamu.
Yang jelas, Afif meninggalkan anak kamu karena ingin bersama aku dan anaknya.
Apa benar Afif lebih memilih mengetahui keadaan anak Cynthia daripada nungguin Syifa?
Afif meninggalkan anak kamu karena ingin bersama aku dan anaknya.
Apa benar Afif lebih memilih mengetahui keadaan anak Cynthia daripada nungguin Syifa?
apa benar afif lebih memilih mengetahu kl naksintia daripada nungguin siva
bella kamu dengar dulu bella
Aku udah bilang sama kamu berulang kali.
Kamu jangan pernah.
Balik lagi ke Afif.
Mereka cuma mau nyakitin kamu, Dek.
Kamu gak pernah mau dengar apa kata Mas Iko.
Padahal ini semua.
Demi kebaikan kita.
Terutama kamu sama Syifa.
Mbak Nur, Mas Iko.
Kalian harusnya mengerti Bella.
Dia melakukan ini.
Pasti karena ada alasan yang kuat.
Menyadarkan adik saya satu-satunya ini.
Sekali sama Bella.
Dek, aku mohon.
Mereka semua itu licik, Dek.
Tapi Kak. Dek.
Aku gak mau kamu.
Bujuk rayuan mereka.
Setelah itu mereka ambil Syifa dari kamu.
Dan menendang kamu.
Aku gak mau hal itu terjadi, Dek.
Sama seperti dulu.
Mereka menendang kita dari rumah peninggalan Papa.
Di saat setelah Papa dikuburkan.
Dan itu yang akan mereka lakukan, Dek.
Itu yang akan mereka lakukan.
Betapa berharganya tadi kamu bisa menemani aku untuk melakukan pemeriksaan USG.
Kalau kamu gak menginginkan aku di sini.
Aku bisa pergi sekarang.
Tapi.
Gak ada tempat di dunia ini yang aku inginkan.
Selain ada di dekat kamu.
sintia memalsukan kehamilannya
sintia memalsukan kehamilannya
Aku.
nomor siapa sih ini
Aku
Cynthia memalsukan kehamilannya.
Dan dia sebenarnya nggak hamil.
Kamu dapat pesan dari siapa?

afif kenapa sih dia kok aneh banget kayak gitu

Nomor siapa sih sebenarnya ini?
Kenapa ngirim WA seperti ini?
Dokter bilang kalau kandungan Cynthia aman.
Tapi kenapa ada yang kirim WA seperti ini?
Dan nomornya kenapa nggak bisa lagi dihubungi?
Ada yang mencurigakan dengan pemeriksaan itu.
Aku harus tanya dokternya.
Aku boleh ketemu dengan Dokter Wulandari?
Oh, Dokter Wulandarinya sudah pulang, Pak.
Katanya ada keadaan darurat.
Aku boleh minta nomor teleponnya?
Ada hal yang penting yang ingin aku tanyakan sama Dokter Wulandari.
Baik, ini nomornya.
Kok nggak aktif?
Mungkin ada nomor lainnya.
Oh, begini saja, Pak.
Data Bapak dan nomor telepon Bapak kan sudah ada di kami.
Nanti saya akan menghubungi beliau untuk menghubungi Bapak.
Iya, makasih, Suster.
Baik, Pak.
Tadi, maksud saya Ibu Cynthia tadi ngambil sampel darah kan?
Oh, Bu Cynthia yang tadi barusan.
Iya, benar, Pak.
Sore ini pun bisa, Pak.
Nanti kami akan mengirimkannya lewat email Bu Cynthia.
Boleh nggak kalau hasilnya juga dikirimkan ke email saya?
Baik, Pak, data Bapak kan ada, email Bapak juga ada.